Ya, kalau kemarin kita sudah juga mengulas soal prahara kudeta dan juga tudingan ada istana di balik rencana kudeta Partai Demokrat.
Dan malam hari ini kami akan kembali dalami terkait dengan konflik yang terjadi.
Apakah ini sebetulnya adalah problem internal atau sebetulnya eksternal dari partai politik, yakni Partai Demokrat.
Bagaimana kemudian terkait dengan beda pendapat antara pengurus DPP saat ini dengan para seniornya?
Kemarin juga sempat mengadakan konferensi pers.
Kita akan coba dalami pada malam hari ini bersama dengan Bang Max Sopakua, mantan Wakil Ketua Umum Partai Demokrat.
Bang Max, selamat malam.
Selamat malam, Mas.
Ada Bang Renanda Bakhtar, Wasekjen Partai Demokrat.
Bang Renanda, selamat malam Bang.
Oke, jadi kami masih menunggu gabungan tersambungnya audio dengan Bang Renanda.
Saya akan ke Bang Max Sopakua dulu.
Bang Max, kalau saya lihat dari beberapa pernyataan Anda sejak kemarin,
Sejak kemudian isu tudingan adanya kudeta di Partai Demokrat disampaikan oleh Ketua Umum Agus Harimurti Yudhoyono.
Anda sepertinya bertanya-tanya kudeta apa?
Dan terkesan kemudian Anda tidak terima kalau disebut-sebut sebagai salah satu orang yang mau melakukan kudeta.
Dan Anda mengatakan ini adalah bentuk kepanikan.
Kepanikan seperti apa Bang Max sebetulnya yang Anda baca dari pernyataan Ketua Umum AHY dan juga beberapa hari terakhir ini?
Ya, saya begini ya.
Kita ini bukan orang baru di politik.
Saya sejak partai ini mulai dibangun.
Saya tadi kemarin mengatakan bahwa kalau orang mengatakan ini adalah kudeta.
Saya kurang paham cara berpikir.
Saya kurang paham cara berpikir dia.
Sejauh mana dia menyamakan sebuah kudeta di partai politik dengan kudeta seperti tentara Myanmar.
Melakukan kudeta di Myanmar.
Gitu ya. Ini persoalan politik.
Tidak ada kudeta di sana.
Yang adalah ketidakpuasan sekelompok orang dan mengakibatkan akan terjadinya KLB.
Itu kongres luar biasa.
Jangan terlalu jauh berpikir seperti orang yang baru masuk ke dunia politik 2-3 hari atau 2-3 bulan yang lalu.
Ini persoalan persoalan internal gitu.
Ketika ada persoalan-persoalan yang tidak atau yang tidak bisa diterima oleh para.
Senior, lahirlah konferensi pers seperti yang Anda sampaikan tadi gitu.
Masing-masing menggali kelemahan-kelemahan sampai dengan kongres.
Melahirkan ketua umum AHY dan lain lain sebagainya.
Ada yang bilang cacat hukum, ada yang tidak konstitusional, dan lain-lain sebagainya.
Itu persoalan yang terjadi.
Kalau kita mau menyelesaikan persoalan itu.
Kita bisa selesaikan secara internal.
Yang sebenarnya tidak pada tempatnya.
Misalnya ada Pak Muldoko yang diusung-usung.
Kita kebakaran jenggot semuanya.
Dan kita panik menulis surat kepada presiden.
Untuk supaya presiden menjawab surat itu.
Apakah presiden merestui Pak Muldoko atau tidak?
Pak Muldoko itu dia punya hak untuk calon presiden, calon lurah, calon RT, calon RW.
Dia punya hak untuk itu.
Jadi Anda mau Dan Pak SBY tidak pada apa maksud.
Tidak pada tempatnya juga melarang.
Karena Pak Jokowi itu tahun 2024 sudah selesai.
Baik, Bang Max.
Dan Pak Jokowi juga menginginkan ada orang yang meneruskan apa yang sudah dia rintis.
Dia meletakkan jabatan sebagai presiden.
Apakah itu salah? Oke.
Dan apakah itu harus diminta klarifikasi dari presiden?
Kok bilang saya harus minta izin presiden?
Masa semuanya harus presiden dan apa-apa di bawah istana dan lain-lain sebagainya.
Saya pikir teman teman di Partai Demokrat adalah teman teman orang muda semuanya.
Saya teringat apa yang disampaikan dulu ketika baru memimpin.
Bahwa muda adalah kekuatan.
Muda adalah kekuatan.
Dan saya senang orang-orang muda ada di Partai Demokrat itu.
Untuk membawa partai ini sebagai partai modern ke depan.
Untuk memenangkan pemilu dua ribu.
Tetapi sekarang baru dicolek dikit panik.
Jadi ini wujud kepanikan saja?
Nama saya pun di.
Nama saya pun disebut-sebut sebagai yang mendalangi kudeta.
Wah, itu terlalu jauh, Bang.
Bagi saya ini persoalan yang sangat kecil.
Persoalan ini cara menyelesaikan bagi saya kecil bagi saya.
Dan saya anggap ini untuk meningkatkan imun saya.
Di musim pandemik ini.
Baik, ini persoalan kecil menurut Bang Max Sopakua.
Tapi tampaknya tidak bagi DPP Partai Demokrat saat ini.
Nanti dijawab oleh Bang Renanda.
Termasuk juga tadi soal muda adalah kekuatan.
Ini adalah bentuk kepanikan sebetulnya.
Tunjukkan bahwa sebenarnya muda itu adalah benar benar kekuatan.
Tadi disampaikan oleh Bang Max.
bang kami harus break terlebih dahulu
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, saya akan lanjutkan.
Di balik gejolak politik Partai Demokrat.
Saya ke Bang Renanda Bakhtar.
Bang Renanda tadi sudah dengar apa yang disampaikan oleh Bang Max Sopakua.
Bang Max meng-highlight begitu bahwa apa yang terjadi ini bukan problem yang besar.
Dan ini adalah sebenarnya bentuk kepanikan saja.
KLB dalam politik adalah hal yang biasa.
Bagaimana Demokrat kemudian menyikapi respon respon ataupun pernyataan dari para senior seperti ini, Pak?
Ya, ini harus dilihat.
Bukan sebagai masalah yang kecil.
Bukan masalah sepele.
Bukan hanya masalah internal partai ya.
Ini kan kita sudah tahu yang kita permasalahkan sebenarnya adalah intervensi dari kekuatan di luar.
Partai Demokrat ya.
Yang ingin, katakanlah kalau tadi disampaikan oleh Bang Mark.
KLB satu hal yang luar biasa.
Tidak, bukan suatu hal yang luar biasa.
Betul, tetapi kan sebenarnya kan yang kita permasalahkan mekanismenya tidak ditempuh gitu.
Pak Muldoko seharusnya menempuh.
Kalau memang ingin menjadi ketua umum Partai Demokrat.
dan kemudian maju dua ribu dua puluh empat
Tapi kan harus ada mekanisme ditempuh.
Ya, itu yang tidak dilakukan.
Semua ya yang ditemui ya.
Kader-kader aktif kami yang punya hak suara itu.
Kan sebenarnya itu dijebak gitu.
Bukan bicara ngopi-ngopi seperti Pak Muldoko sampaikan.
Tapi ketika menyampaikan bahwa ada keinginan untuk secara konstitusional ya.
Tidak melewat mekanisme KLB yang resmi.
Terus kemudian ingin jadi ketua umum partai dan seterusnya.
Ada uang terlibat di situ.
Ada Nazarudin juga terlibat situ.
Teman-teman saya ingin ingatkan.
Kalau memang niatnya baik ya.
Tidak mungkin akan bekerja sama juga.
Teman-teman yang kader-kader mantan kader ini.
Dengan kader yang sudah kita pecat karena kasus korupsi.
Bagaimana hasilnya bisa baik?
Kalau bisa bekerja sama dengan orang yang tidak baik.
Jadi jangan dianggap bahwa ini masalah.
Dan jangan juga direduksi ya.
Ini masalahnya soal internal, sepele, biasa.
Saya ingatkan bahwa kenapa kita harus terus mengemphasize ini.
Ini harus pembelajaran.
Ini bukan hanya masalah kedaulatan partai yang sah dan konstitusional.
Dilindungi oleh undang-undang ya.
Ingin diintervensi dengan cara-cara yang tidak wajar di luar konstitusi.
Tetapi juga ini sebenarnya intervensi.
Dan ini juga pengambil alihan demokrasi.
Jadi ini bukan problem internal.
Meskipun kemudian kita tahu kemarin.
Ada sejumlah senior atau mungkin mantan kader atau apa pun namanya begitu.
Ini memberikan konferensi pers.
Seolah olah menunjukkan bahwa memang ada masalah sebetulnya.
Ya, saya melihat begini ya.
Jadi itu sebenarnya kan berusaha kader-kader lama itu ya.
Berusaha memutus konteks atau hubungan dengan Pak Muldoko.
Mereka berusaha menjelaskan bahwa ini bukan Pak Muldoko kita yang inginkan.
pak muldoko dan seterusnya
Tapi tidak kemudian itu juga kemudian bisa menjawab fakta yang kami punya ya.
Itu yang pertama.
Yang kedua, ya.
Kita tahulah siapa-siapa yang terlibat.
Itu kan sebenarnya juga orang-orang itu juga.
Orang orang lama juga ya.
Dan saya sih sebenarnya sarankan kepada senior-senior saya.
Tetapi saya perlu mengingatkan.
Bahwa kita punya mekanisme partai.
Kita punya ADRT yang saya rasa juga kader-kader senior juga tahu.
Ya, saya harus update mungkin kalau ADRT yang baru ini nggak tahu.
Tetapi intinya adalah.
Jangan kita kemudian mengundang orang luar untuk mengacak-acak partai yang berdaulat.
Kalau memang ada hal-hal yang ingin disampaikan oleh teman-teman kader senior.
Kita punya mekanismenya, kita punya salurannya, silahkan.
Tidak dengan di belakang pertemuan di hotel.
Perlu menjebak DPC DPC kami yang kemudian ketakutan.
Ada uang terlibat di situ.
Biar nanti publik yang akan menilai.
Apa yang sebenarnya terjadi.
Jadi ya sekali lagi.
Jangan dikecil-kecilkan ke masalah internal saja ya.
Jangan dilupakan bahwa konteks kita, substansi kita adalah.
Ada pihak luar.
Ada pihak di elit penguasa.
Yang kemudian ini mengintervensi.
Silahkan kalau memang mekanismenya bisa ditempuh.
Tapi untuk itulah kami kemudian berkirim surat kepada Presiden Jokowi.
Saya selalu tanyakan, kenapa sih buru-buru?
Kenapa sih kita harus sampai presiden libatkan?
Ingat, Pak Muldoko itu adalah bawahan dari Presiden Jokowi.
Hubungan Pak SBY dengan Pak Jokowi cukup baik.
Hubungan Mas Ahaye Ketum juga dengan Pak Jokowi cukup baik.
Bayangkan bagaimana kalau misalnya kita langsung mengintervensi.
Langsung kita konfrontasi dengan nama-nama yang disebut.
Pak Muldoko, Kapolri, Kabin.
Kemudian Menhukam, Menkopolhukam.
Tentu Pak Jokowi juga akan marah kepada Demokrat, kepada PSB.
Loh kok tidak komunikasi dengan saya, itu bawaan saya semua.
Jadi sekali lagi jangan digiring kepada logika logika yang justru menyesatkan nanti.
Baik, Bang Max, ini sebetulnya narasi yang Anda sampaikan dan juga mungkin sejumlah kader senior lain.
Ini menurut Bang Renanda, ini justru mereduksi isu utamanya untuk menghilangkan nama Pak Muldoko di sana.
Seolah olah ini adalah problem internal di dalam Partai Demokrat.
Ya, saya kira kalau bicara problem internal, pembuktiannya tuh jelas ada konferensi pers.
Berarti ada hal yang memang tidak sinergi di sana gitu kan.
Orang gila apa ujuk-ujuk nggak ada masalah terus bikin konferensi pers.
Karena ada masalah, ada ketidakpuasan dan lain-lain.
Sehingga timbullah apa yang disebut tadi, bahwa ada gejolak-gejolak yang lahir untuk melihat bahwa ini kepimpinannya benar atau tidak.
Bagaimana partai ini ke depan nantinya kalau dengan cara seperti sekarang gitu ya.
Jangan melihat bahwa ini baru terjadi dan ada pihak luar.
Pihak luar itu saya pikir semua partai politik di mana pun juga selalu melibatkan pihak.

ini bukan hal yang bisa dikira kira

ini bukan hal yang bisa dikira kira

Saya lihat sekarang bahwa jangan coba-coba bicara mengenai masalah uang. Ya.
Kalau bicara mengenai masalah uang, ini panjang urusannya.
Tidak semua orang itu ya saling bisa membuka nantinya gitu.
Jadi sebaiknya kita lihat bahwa kalau mau menyelesaikan masalah.
Urusannya panjang itu bagaimana Bang Max maksudnya?
Sampaikan ke Pak Muldoko.
Tidak gentle untuk mau menjadi ketua umum.
Dengan catatan ini, pasal ini, dan lain-lain sebagainya.
Tapi jangan terus lari ke sana.
Masyarakat menilai bahwa ada apa sih ini di Demokrat.
Demokrat ini pernah menjadi partai terbesar di Indonesia.
Dan Demokrat adalah satu-satunya partai di dunia.
Yang pertama kali ikut pemilu langsung kadernya menjadi presiden. Oke.
Di dunia tidak ada kecuali Partai Demokrat.
Itu yang kita melihat bahwa partai ini adalah partai modern.
Yang kita mau merintis supaya dia menjadi partai yang memang benar-benar dicintai oleh masyarakat.
Dan memang masyarakat menilai bahwa Demokrat adalah satu-satunya partai.
Yang memang berpihak kepada rakyat.
Bukan berpihak kepada siapa-siapa.
Dan saya kira apa yang disampaikan Pak Renanda tadi.
Saya akui bahwa di samping masalah internal.
Ada hal-hal yang di luar.
Tetapi apakah tidak bisa diselesaikan di dalam?
Biarpun ada terjadi di luar.
Apakah tidak bisa ditarik ke dalam?
Baik, Bang Max Apakah ada ketakutan di sana?
Apakah ada kepanikan untuk tidak bisa menyelesaikan di dalam?

Jangan sampai kita berpikir bahwa.
karena ada dua ribu dua puluh empat
Dan ada Demokrat di sana.
Ada peluang tipis bagi orang Demokrat yang lain yang mau maju.
Saya pikir tidak seperti itu.
Baik, Bang Max Sopakua.
Sebelum saya ke Bang Renanda lagi.
Anda melihat kepengurusan saat ini memang kenapa?
Sampai kemudian ada sejumlah konferensi pers dari para senior.
Seperti penolakan begitu ya.
Kalau menurut Anda dibandingkan dengan ketika Anda dulu menjabat.
Memang apa yang menurut Anda kurang bisa diterima oleh banyak pihak?
Nanti saya juga akan tanyakan ke Bang Renanda.
Ya, saya lihat begini ya.
Apa yang disampaikan.
Oleh para figur ataupun anggota dalam konferensi pers itu.
Udah bagian yang integral dari kekecewaan.
Yang menyangkut masalah konstitusional yang ada di partai gitu.
Jadi semua yang dilakukan itu diinginkan mengikuti koridor partai politik yang ada gitu.
Tapi kalau kita bicara dan kita lihat bahwa.
Dan kita dengar apa yang disampaikan oleh Ahmad Yahya.
Dalam konferensi pers tersebut.
Sudah tergambar bahwa ini adalah bagian yang mengakibatkan ketidakpuasan para senior dalam.
Dalam hal melihat diunggulkannya atau dijadikannya Pak AHY sebagai ketua umum.
Ada yang mengatakan tidak konstitusional.
Ada tidak sesuai dengan tata cara berkongres dan lain lain sebagainya.
tapi kan itu sudah aklamasi bang

ya persoalan aklamasi itu
Terjadi dan semua orang DPD.

Ya, persoalan aklamasi itu aklamasi kan dibikin.
Saya ini bekas ya, saya ini ketua organizing committee ketika Kongres luar biasa yang SBY menjadi ketua umum melengsarkan Anas Urbaningrum.
Saya tahu caranya gitu.
Jadi saya jangan diajarkan untuk cara-cara seperti aklamasi dan lain-lain sebagainya.
Saya adalah ketua OC ketika Pak SBY menjadi ketua melengsarkan Anas Urbaningrum di Bali pada waktu itu.
Jadi ini jangan bicara mengenai masalah aklamasi.
Aklamasi itu kita jadikan aklamasi.
Mau jadikan apa pun kita bisa lakukan.
Tetap asal saja kita mengikuti prosedur-prosedur yang ada gitu kan.
Saya ke Bang Renanda.
Jadi ya kalau bicara mengenai masalah aklamasi semua orang bisa melakukan itu.
oke bang renanda ini boleh ditanggapi bang renanda
Tanggapi Bang Renanda. Adalah hasil itu bisa diterima atau tidak, itu saja.
Soal kepemimpinan, ya kita harus lihat dong faktor-faktor dan indikatornya.
Boleh aja siapa pun nggak puas, tidak mungkin.
Satu orang bisa memuaskan seluruh dunia ya.
Apalagi kader-kader ini kan juga semuanya ini punya pemikiran-pemikiran berbeda.
Orang, 100 orang pasti 10 dan 100 pemikiran.
Namun begini, indikatornya jelas.
Yang kedua, kita semua bisa melihat sejumlah survei, hampir semua badan survei, menempatkan Partai Demokrat sebagai partai ketiga terbesar.
Justru akhirnya kita akan, justru logika kita tuh terganggu sekali.
Ya bagian yang mana ini yang dianggap AHY ini tidak berhasil? Satu.
Yang kedua, akhirnya juga muncul pertanyaan, apakah karena tren elektabilitas kita yang terus menaik dan membaik ini,
Ada pihak-pihak yang kemudian tidak bahagia, tidak happy.
Dan kemudian akhirnya mencoba mengganggu kedaulatan Partai Demokrat.
Ya saya tidak tahu kalau cuma untuk 2024 silahkan asal ikut mekanismenya.
Ini kan tidak ya, itu yang pertama.
Yang kedua, apakah memang tujuannya bukan hanya itu, ada sasaran antara yang lain, ada pihak lain juga nggak?
Sebenarnya di luar Pak Muldoko juga yang ingin menginginkan Demokrat ini tidak besar.
Itu jadi pertanyaan. Dan biar publik nanti yang mengikuti.
Saya rasa sekali lagi bahwa tidak ada logika yang bisa kita bisa terima ya.
Bahwa soal soal kemudian yang dilakukan oleh teman teman ini itu kemudian menjadi masuk akal.
Ya, kita tahu bahwa hanya satu kader aktif ya yang saat ini sedang kita proses ya di.
Dewan Kehormatan dan Mahkamah Partai ya, karena sudah pelanggaran ya, tentu.
Tetapi yang lain-lain ini mantan-mantan kader ya.
Dan kemudian juga orang-orang yang selama ini memang kita tahu ya itu-itu saja yang selalu merongrong.
Yang memang karena tidak pernah sejalan dengan pemikiran Pak SBY dan mungkin ketum yang sekarang.
Ya, jadi buat kita itu sebenarnya tidak menjadi masalah, itu dinamika lah, kita bisa ngopi, kita bisa duduk kapan saja dengan senior.
Tapi masalahnya sekali lagi saya ingatkan, jangan direduksi.
Ini masalah kekuasaan di luar partai, mengganggu kedaulatan partai dengan cara-cara tidak terpuji.
Melibatkan orang-orang yang tidak terpuji, yang sudah kami pecat karena kasus korupsi.
Siapa pun tahu namanya Nazaruddin.
Bayangkan ketika di satu tempat pertemuan Pak Muldoko dengan Nazarudin.
Apa yang kira-kira ada benak publik saat ini?
Semua tahu Nazaruddin bukan orang baik.
Sudah semua tahu bahwa dia bersalah mengaku.
Dan bagaimana hasil bisa dicapai dengan baik jika melibatkan orang-orang seperti itu?
Silahkan nanti publik yang menilai.
Itu yang harus kami stressing dan menjadi.
Jadi Bang Renanda juga masih punya kemungkinan akan ngopi-ngopi duduk-duduk bareng dengan Bang Max Sopakua misalnya?
Saya itu guru saya juga, Bang Mas.
Tapi memang ya saya mengerti lah, memahami kekhawatiran Bang Max.
Dan juga memang ya kita tahu, kita sendiri mungkin belakangan kurang ngobrol mungkin.
Sehingga kita juga sebenarnya ingin ada waktu buat menjelaskan.
Ini loh perkembangan Partai Demokrat sekarang, Bang.
Ini loh hasil yang bisa kita capai.
Alhamdulillah inilah pencapaian kita.
Sehingga tentu saya yakin Bang Mas juga pasti akan senang.
Nah, ini karena sudah jarang ngobrol, kita obrolkan di sini.
Kita break dulu, tapi di segmen berikutnya kita akan bahas ke mana kemudian ujung dari gejolak politik ini.
Apakah ini memang apa yang kemudian ingin diraih oleh para senior misalnya atau para Bang Max misalnya?
Atau kemudian bagaimana kemudian DPP mengelola isu ini?
Apakah akan ada komunikasi atau seperti apa?
Di segmen berikutnya kami akan segera kembali sesaat lagi.
Saya akan lanjutkan diskusi mengenai di balik gejolak politik Partai Demokrat.
Tadi sudah kita dengarkan masing-masing dari Bang Renanda dan juga Bang Max Sopakua.
Yang juga malam hari ini saya masih lihat menggunakan baju yang sama-sama berwarna biru khas Partai Demokrat.
Artinya juga mungkin masih hati dan juga jiwanya masih biru begitu ya. Bang Max Sopakua.
Meskipun Anda kemudian sekarang tampaknya agak berseberangan.
Dari gejolak ini, dari kemudian apa?
Ini kan kemudian disebut ada faksi Anas Urbaningrum, ada faksi Marzuki Ali.
Ini sepertinya bagaimana sih Bang, faksi-faksi bersatu atau seperti apa?
Sebenarnya begini, biar orang tahu.
Saya tuh tidak ikut-ikutan.
Saya kerjaan saya itu selama pandemik ini ya saya di rumah, lebih banyak di rumah gitu kan ya.
Saya di rumah.
Nah, cuma tiba-tiba ketika kemarin ini saya ada di lapangan golf, ada yang telepon, tolong baca YouTube katanya. Ya.
Saya baca kok nama saya disebut-sebutkan sebagai yang mendalangi kudeta.
Saya nggak terima cara itu dan saya tahu yang ngomongnya siapa.
Orang Demokrat juga teman saya sendiri, yang di anggota majelis tinggi.
Kok saya disebut sebagai yang ikut mendalangi kudeta?
Bang Syarif Hasan maksud Anda ya Bang ya?
Apa yang selama ini saya lakukan, saya tidak pernah campur urusan ini.
Nah, ketika semua media menaikkan nama saya ikut.
Saya pikir saya harus muncul untuk membetulkan siapa saya dan supaya orang semua tahu.
Jangan dipukul rata semua orang jadi satu gitu.
Saya
Saya selama ini diam.
Saya tidak pernah menggubris apa yang dilakukan oleh orang.

Tetapi ketika nama saya digubris, ya saya kira ada pertanggungan jawab moral dari diri saya untuk menampilkan saya.
Siapa saya dan di mana saya berada.
Nah, makanya beberapa hari ini ya banyak televisi yang mewawancara saya termasuk dengan CNN, CNN ini gitu.
Jadi apa yang disampaikan oleh Pak Renanda tadi saya mengerti.
Ada persoalan internal.
Tetapi mereka juga terusik dengan kejadian-kejadian yang di luar.
Gitu kan ya. Saya bilang jangan sampai terjadi hal-hal yang kurang memadai dan melahirkan penilaian publik terhadap Partai Demokrat ini tidak sejalan lagi.
Kita menuju sebuah prospek ke depan yang sangat hebat, yaitu 2024 gitu.
Di mana pada 2024 itu kursi presiden itu kosong.
dan siapa saja yang menang itu tidak akan berhasil
Saja harus punya hak untuk bisa mencalonkan diri di sana gitu.
Jadi kalau Pak Renanda bilang nantinya, oke kita telusuri sejauh mana, silakan, selesaikan, tarik ke dalam, jangan biarkan di luar.
Kalau itu urusan eksternal, Anda tarik eksternal itu ke dalam, selesaikan di dalam sehingga jadilah sebuah solusi untuk Partai Demokrat dan disebut sebagai solusi yang elegan bagi Partai Demokrat.
Bang Max, Anda tidak ada di faksi mana-mana, tapi kalau kemudian ini ada KLB atau ada rencana kemudian disebut-sebut ada Pak Muldoko, Anda melihat itu seperti apa? Anda mendukung atau bagaimana?
Saya kira begini, siapa pun yang akan membesarkan partai ini saya dukung.
Siapa pun yang mau membesarkan partai ini menuju kepada titik yang kita cita-citakan sejak partai ini dilahirkan, saya dukung 1000% gitu.
Persoalannya sekarang partai ini mau dibawa ke mana dulu?
Semua orang berbicara mengenai kenapa Pak Max partai itu sekarang kan dikuasai oleh sebuah kelompok, bukan lagi untuk rakyat Indonesia gitu.
Partai ini kita buat untuk rakyat Indonesia.
Orang mengatakan bahwa ini kelompok, ini dinasti dan lain lain sebagainya.
Kenapa itu terjadi?
Tinggal diterjemahkan setiap orang gitu.
Tetapi yang jelas bahwa kita bersama-sama melahirkan partai ini.
Jangan mencoba-coba mendiskreditkan satu orang pun.
Biarpun dia sudah tidak ada di dalam kepengurusan dari hal mendirikan atau membesarkan partai ini.
Baik. Jadi kalau Anda tanya, saya mendukung siapa? Saya mendukung orang yang bisa membesarkan partai ini, mendukung orang yang bisa membawa partai ini menuju cita-cita yang kita kembangkan, yang kita cetuskan ketika melahirkan partai ini pada 2001.
Bang Renanda, mau dibawa ke mana Partai Demokrat ke depan?
Mungkin bisa dijawab terakhir ke Anda. Oke, jadi begini ya, sebenarnya kan ini bisa punya kesempatan-kesempatan.
Mengetahui apa yang sedang kami lakukan.
Internal ya kan. Ini kan malah juga bawa-bawa orang keluar. Tapi yang jelas begini mungkin.
Bahwa jangan lagi sekali lagi ini direduksi.
Hanya masalah-masalah komunikasi.
Atau masalah-masalah internal.
Pak Muldoko sendiri sudah mengakui ya.
Ada pertemuan dan itu bukan.
Dilakukan di rumahnya saja, tapi juga.
Pak Muldoko mendatangi hotel dan kemudian.
Tadi kita lihat dalam penjelasan Pak Muldoko ya.
Kita bisa lihat gestur Pak Muldoko juga.
Gugup kok segala macam, tapi kita masih melihat.
Dan banyak pertanyaan yang tidak.
Dijawab oleh Pak Muldoko, ya kan, seperti.
Apakah benar mau maju capres 2024.
Dan lain-lain itu tidak dijawab.
Sekali lagi kami sampaikan siapa pun.
Tentu dengan mengikuti mekanisme partai.
Boleh saja menjadi anggota dulu.
Dan kemudian juga bisa saja nanti.
Suatu saat maju menjadi ketua umum. Tapi bukan itu.
Poinnya. Poin kita adalah sekarang.
Kita ingin demokrasi kita tetap terjaga.
Dan kita ingin sebenarnya.
Surat ini nanti bisa saja.
Yang surat kepada presiden karena.
Kita tentu menghormati presiden.
Ini kan bawahan presiden yang.
Sebut-sebut, kita ingin Presiden juga menjawab.
Sehingga membuat masalahnya.
Menjadi lebih terang ya dan.
Kegaduhan ini nggak terlalu lama lagi bisa.
Berlangsung seperti ini. Namun.
Tentu ada pihak-pihak juga yang.
Bisa saja ya yang memang.
Bukan sahabat-sahabat kita kemudian.
Tidak suka kita besar, mencurigai dan kemudian.
Ada yang bilang halu lo, ada yang bilang.
Jangan-jangan suratnya ada.
Ada sesuatu, ada kepentingan.
Ada mau bargain segala macam.
Clear tidak ada dan suatu saat tentu akan kami buka.
Ke publik karena isinya itu sangat.
Baik ya, kami sangat menghormati Presiden.
Justru kita tidak ingin presiden terganggu.
Kita tidak ingin presiden digunakan.
Namanya secara beliau sendiri.
Tidak mengetahui dan seterusnya.
Jadi itu poin kami. Baik, Bang Renanda terakhir.
Apakah akan membuka komunikasi dengan
Rekan rekan senior yang.
Sejak kemarin kemudian juga muncul ke media.
Atau mungkin dengan Bang Max Sopakua?
Kalau saya Bang Max ini udah sayang. Jadi.
Ini Mas, pada kesempatan ini saya ingin
Sekali lagi mengklarifikasi kemarin.
Dari pihak kita ya.
Tentu memang kita dapat informasi.
Kemarin simpang siur, tapi saya sudah luruskan.
Tidak sama sekali menjadi bagian.
Dari apa yang dilakukan oleh teman-teman kemarin.
Baik pertemuan pertemuan dengan Pak Muldoko.
Maupun juga tadi sudah disampaikan juga.
Justru Bang Max ini masih bisa.
Berpikir jernih, tapi beliau memang selalu.
Kritis dan selalu kita.
Berdiskusi menimba ilmu dari Bang Max.
Saya dan kami semua seluruhnya.
Sangat berterima kasih. Bang Max sudah.
Mengklarifikasi dan kita juga sudah tahu.
Bang Mas tidak terlibat.
Dalam pikiran-pikiran yang memang ini.
Kurang baik lah ya, karena eksternal.
Ada Nazarudin, saya yakinlah Bang Max juga.
Tidak setuju. Pak Marzuki Ali juga.
Sudah mengkonfirmasi, mengklarifikasi.
Beliau juga tidak terlibat. Jadi
Sebenarnya ini lebih banyak dilakukan oleh.
Pak Joni Allen dan teman-teman ini.
Lebih banyak klaim, lebih banyak mereka.
Jual-jual nama juga, ini juga sehingga yang
Lain-lain itu menjadi bisa lebih banyak mungkin tertipu.
Berarti dari kemarin menyebut nyebut.
Nama salah juga dong, Bang Renanda.
Itulah makanya.
Kemarin itu begitu cepat, kami juga.
Menyesalkan, jadi dari BAP yang
Belum dibaca, terus kemudian diterjemahkan.
Jangan-jangan ini Bang Max gitu.
Jangan-jangan ini maksudnya, tapi.
Dari indikasi yang dari press conference.
Sudah disampaikan oleh ketua umum kami.
Tidak ada indikasi yang bisa.
Mengarah kepada Bang Max.
Itu liar sekali itu kemarin itu.
Saya juga menyesalkan.
Terima kasih banyak Bang Renanda, Bang Max Sopakua.
Kita lihat bagaimana dinamika ke depan.
Dan apakah ada ngopi ngopi?
Atau main golf bareng antara Bang Max Sokapakowa.
Dengan Bang Renanda.
Terima kasih banyak. Selamat malam. Malam.